Kepala ikan dan kepala ayam adalah sajian yang sudah umum dan mulai banyak restoran atau tempat makan yang menyajikannya.
Untuk kepala ayam, biasanya diolah dengan cara digoreng hingga dijadikan soto.
Sedangkan untuk kepala ikan bisa diolah menjadi gulai atau sop. Seperti salah satu restoran di wilayah Surabaya, Jawa Timur ini.
Perpaduan rasa gurih dan asam didapat dari aneka rempah-rempah seperti kunyit, daun kemangi, serai, dan lainnya, membuat pengunjung terus datang kembali.
Jadi saya kan dari Medan, setiap kunjungan pasti makan ke sini lah.
Karena memang ya cuman kalau gulai kakap di Medan juga ada ya kan. Tapi ini kan lebih fresh dia sepertinya.
Berbeda lagi dengan
Kuliner kepala kambing. Kalau yang satu ini tidak banyak yang menyajikan dalam bentuk utuh.
Jika ingin mencobanya, Anda bisa datang ke salah satu tempat makan di Kota Tangerang Selatan, Banten.
Di sini, sajian kepala kambing dijual mulai dari harga Rp150.000 hingga Rp250.000, tergantung dari berat kepala kambing.
Untuk pengolahannya bisa menjadi sop, gulai, hingga semur.
Untuk menghasilkan sajian kepala kambing yang nikmat, diperlukan sejumlah teknik memasak yang berbeda dengan sajian kepala lainnya.
Itu proses pertama itu kita hilangin bulu-bulunya semua, jadi pakai dua metode.
Kita pakai rebus air supaya bulunya hilang. Yang kedua pakai metode bakar.
Pembelian sajian kepala kambing utuh pun ternyata cukup banyak.
Dalam sehari, tempat makan ini mampu menjual 4 hingga 5 kepala kambing yang dipesan online maupun langsung.
Karena penasaran, saya pun mencobanya.
Selain enak, ini juga bermanfaat untuk meningkatkan stamina.
Jadi jangan ragu buat nyobain kepala kambing.
Aulia Wardani, Yudhistira Satria, Jakarta.